Kini kita ke informasi lain, cuitan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon soal kunjungan Yahya Staquf ke Israel berbuntut panjang.
Seorang kader Gerindra Muhammad Nuruzzaman mengundurkan diri sebagai kader Partai Besutan Prabowo Subianto.
Karena merasa cuitan Fadli Zon sebagai sebuah hinaan terhadap sang kiainya tersebut.
Nur Zaman yang berlatar belakang santri ini merasa Fadli telah menghina Sekjen PBNU Yahya Khalil Stakuf.
Pengunduran diri Nuruzzaman disampaikan melalui surat terbuka kepada Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Yang kemudian tersebar di WhatsApp.
Seperti dilansir detik.com, meskipun menyatakan mundur, Nur Zaman mengaku belum mengajukan surat resmi kepada Partai Gerindra.
Namun dia telah membulatkan tekad untuk keluar dari Partai Gerindra.